Menjelang SEA Games ke-31, tim tenis Indonesia baik putra maupun putri kembali berlatih di
Lapangan tenis outdoor Senayan, Jakarta Pusat, Senin pagi. Pelatih tim tenis Indonesia Dedi
Teja mengatakan, para atlet yang akan berlaga di SEA Games nanti dalam kondisi fisik yang prima.
Yang perlu dilakukan adalah mengasah mental tanding mereka. Yang perlu diperbaikin adalah.
Meningkatkan mental mereka semua supaya bisa rileks main, tidak terlalu terbebani oleh target.
Aldila Sutjiadi yang baru kembali dari ITF World Tennis Tour W100 di Amerika Serikat.
Kembali berlatih bersama pasangan ganda campurannya, Christopher Rungkat. Pasangan
Ini akan kembali menjadi tumpuan tim tenis Indonesia pada SEA Games di Hanoi nanti setelah.
Meraih medali emas pada SEA Games 2019 di Manila. Meski telah lama tidak bermain bersama, Aldila.
Suciadi mengaku sudah memahami karakter permainan Christopher Rungkat. Kalau untuk chemistry sih kita nggak
Perlu lama-lama ya, karena kan memang udah dari pas Asian Games juga dan SEA Games 2 tahun lalu udah.
Memang udah cocok, jadi cuman hanya penyesuaian permainan lagi aja. Latihan dipantau langsung oleh
ketua umum pppl dan sebagian dari tim tenis indonesia yang akan berlatih di lapangan
Dengan dipertandingkannya kembali nomor beregu,
kita fokus kepada pemain pemain yang akan kita targetkan dengan proven mas jadi kita targetkan

lagi untuk memperoleh tannis tofuk emas
sauf tambahan karena ini mencapai satu medali
Aldila seperti yang lalu.
Putri, Bia dan Jesse.
Kita nanti coba lagi untuk bermain karena mereka juga beberapa waktu yang lalu kan pernah bersama-sama, tetapi juga beberapa waktu tur kan mereka juga pisah.
Dan terakhir nanti Aldila untuk singlenya, dan juga kita targetkan juga kalau bisa Christo dan Rifki bisa memperoleh emas.
Jadi target kita, kalau yang lalu kan tanpa beregu, kita telah memperoleh 3 emas dan 2 perunggu.
Jadi kita juara umum. Dan untuk yang akan datang ini kan ada beregu juga.
Jadi ada 7 emas yang diperebutkan.
Tim tenis Indonesia memiliki waktu hingga Selasa sebelum bertolak ke Hanoi, Vietnam pada Rabu 11 Mei 2022. Diego Basro, Nugra Hendrianto,